Tapi duit itu dirampok, Mi. Hah? Dirampok? Aduh, Abah. Kok bisa-bisanya, Bah? Duit segitu banyak.
Dirampok. Itu kan duit pengobatan buat ayah.
Sama Abah. Nih, Abah nih pasti kagak bener nih bawanya nih.
Maafin Abah, Mi. Maaf, maaf. Maaf sih gampang. Apa itu duit bakalan jatuh dari atap?
Pak Haji ya, Bu Haji nih mau minta buah yang mana nih? Kita bawa buah macam-macam.
Macem nih. Ada jeruk, ada pisang, ada anggur, cuman kecap.
Api ame gohok yang kita kagak bawa nih. Nah, ini. Jeruk aja ya, manis nih jeruknya.
Nih Pak Haji. Nah, begitu dong. Demen nih gue ngeliatnya nih. Ngaco lu, Mut.
Masa lu demen sama sulam sama gue? Sarap lu ya? Ya, bukan gitu maksudnya, Bang.
Kan abang mampu udah minta maaf, saling memaafkan.
Nah, tinggal abang sama empok sekarang tobat nasuha supaya kagak sial lagi, kagak kena musibah lagi. Terus terang, gua udah gak tahan lagi diuji sama Allah. Lam.
Udah bini gua sakit, uang yang buat operasi dirampok. Eh, pakai dikasih bonus, gua ditabrak motor, patah deh.

om sulam amerobi kagak ngelirik kuat kokoh tetap aja tak tergoyahkan walaupun kita godain

yang sopan sopan insyaallah orang yang ngedekin juga sopan tapi kalau lu pakai baju pakai rok
Buat ngeluarin darah-darah kotor. Maaf, Cing, tapi emangnya secara medis itu boleh ya? Jadi begini, Rum, pengobatan apa juga nggak ada yang ngejamin 100% bakal sembuh. Sekarang juga sistem pengobatan macam-macam. Tapi secara logika, Rum agak kurang ngerti. Ya kalau dipikirin secara
ngomongnya kayak gitu sih emang kenapa sih kalau ketika pakai baju kayak gitu

Allah, orang yang ngedeketin lu juga sopan. Tapi kalau lu pakai baju, pakai rok yang modelnya kayak kantong mecin begini, ah, orang yang mabok, orang yang begajulan paling yang deketin lu. Ih, Bapak kok ngomongnya kayak gitu sih? Be, emang kenapa sih kalau Kak Tika pakai baju kayak gitu? Kalau dia pakai baju begini, ini namanya dia.
kakak cocok pake baju kayak lain
Atika dapetin orang yang kayak gitu, ih. Tapi kata Babe bener juga tuh. Nah. Kakak cocok pakai baju kayak Leles. Bodoh. Pokoknya gue tetap kayak begini, trendy.
Babe juga, terserah.
Babe on banget sih.
Happy itu maksudnya gembira, senang.
Bah, kayaknya Umi tuh kepengen berobat secara medis deh, Bah.
Maksudnya sekalian kasih tahu sama orang orang.
Bahwa kita tuh gak ada masalah dengan duit gitu loh.
Abah udah siap kan duitnya?
Menurut Abah Mi, kita juga nggak usah terus di rumah sakit Mi.
Abah sama Umi itu emang harus rawat inap di rumah sakit.
Coba sekarang pikirin.
Kalau Abah sama Umi itu rawat jalan.
Udah gitu Abah sama Umi emang pulang ke rumah.
Tapi kalau di rumah ada apa-apa?
Siapa yang mau tanggung jawab?
Tapi Abah sama Umi nggak perlu mikirin soal biaya.
Insya Allah saya pasti bantu kok.
Udah deh, gimana kalau kalian semua pada keluar dulu?
Abah sama Umi mau istirahat.
Dua kali diusir kita nih.
Udah deh, Cing, yuk kita keluar aja.
Ibu nurut.
waduh siapa yang tau cuci
Cing, cing. Suster.
Iya, Pak. Kok tadi nggak ada di ruangan?
oh tadi saya di sana
Tadi saya di sana.
Semuanya sama sih ya.
Mau ke mana, Suster?
Mau ke kamar mayat?
jalannya sendiri deh
Deh.
Bang Ramadi, Rum mau ngomong.
Soal niatan Bang Rahmadi yang mau bantuin pembiayaan keluarga Rum.
Ya, Rum ngehargain banget sih, Bang.
Tapi kayaknya nggak perlu.
Karena Rum juga bisa ngatasin semuanya sendiri.

Abang bener-bener ikhlas loh, Rum.
Iya, Rum ngerti, Bang.
Tapi Rum gak pengen aja punya banyak hutang budi sama Bang Rahmadi.
Jadi ya Rum harap Bang Rahmadi ngerti juga.
Bah, kayaknya Abah ada yang mau diomongin tadi.
Soalnya Abah kepingin ngomong soal duit 70 juta itu, Mi.
Oh, soal duit yang itu ya.
Udah Abah siapin kan?
70 juta itu memang udah Abah siapin dari bank, Mi.
Duit itu dirampok, Mi.
Kok bisa bisanya, Bang? Duit segitu banyak dirampok.
Itu kan duit pengobatan buat ayam.
Nih, Abah nih pasti kagak bener nih bawanya nih.
Apa tuh duit bakalan jatuh dari atap?